Minggu pagi 1 Oktober, Partai Hanura menggelar Jalan Sehat Hati Nurani bersama kader Partai Hanura.
Acara yang diadakan di Monumen Tugu Pahlawan Surabaya, Jawa Timur ini dihadiri dan dibuka langsung oleh Ketua Umum Partai Hanura Usman Sabta bersama baca pres sekaligus mantan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Partai Hanura mengadakan Jalan Sehat Hati Nurani di Monumen Tugu Pahlawan Surabaya, Jawa Timur pada Minggu pagi 1 Oktober.
Acara ini dihadiri dan dibuka langsung oleh Ketua Umum Partai Hanura, Osman Sapta, bersama bacapres sekaligus mantan Gubernur Jawa Tengah, Ganjar Pranowo.
Ribuan warga Surabaya datang memeriahkan acara kompak mengenakan kaos oranye bernomor 10.
Sambil membawa atribut.
Partai Hanura seperti bendera, spanduk, dan poster.
Mereka nampak antusias mengikuti seluruh rangkaian acara Jalan Sehat Hati Nurani ini.
Ketua Umum Partai bernomor urut 10 Oso dan Baca Pres Ganjar mengaku senang melihat tingginya antusiasme warga yang menghadiri pada gelaran Jalan Sehat ini.
Ya, harapan saya kita mengajak masyarakat semua sehat.
Jadi orang sehat mempunyai pikiran yang sehat dan mempunyai hasil yang sehat.
Jadi manusia itu harus sehat.
Dan kalau sehat baru bisa mimpin republik ini.
Jadi yang nggak sehat jangan ya.
Luar biasa ya.
Setiap pagi kita olahraga di kota mana pun ternyata masyarakat cukup antusias berolahraga.
Itu investasi yang bagus untuk kesehatan yang saya sampaikan tadi.
Kalau kita bisa menggerakkan seluruh masyarakat olahraga terus.
Maka cara kita
Ke dalam politik kesehatan bukan berapa orang sakit yang harus kita jamin.
Tapi berapa orang sehat yang harus kita edukasi? Pak, tadi kan di Surabaya.
Rute Jalan Sehat Hanura mengelilingi Tugu Pahlawan berjarak 1 km.
Setelah jalan sehat,
Oso juga membagikan door prize kepada para peserta yang beruntung, masing-masing 10 unit hadiah.
Mulai dari sepeda, kulkas, televisi, mesin cuci dengan hadiah utama paket perjalanan umroh.
Acara Jalan Sehat Hati Nurani akan terus dilakukan di berbagai daerah Indonesia.
Untuk mengingatkan masyarakat tentang pentingnya kesehatan.
Selain itu, dalam kesempatan ini,
Oso juga menyampaikan harapannya kepada masyarakat terkait pemilu 2024 yang sudah semakin dekat.
Ia berharap pemilu dapat terlaksana dengan adil dan damai di masyarakat.